Baru 2 minggu masuk pesantren, seorang santri hilang terseret arus sungai.
Saat korban ngabuburit mandi di sungai bersama tiga temannya.
Hingga Rabu sore, operasi pencarian tim gabungan belum menemukan keberadaan korban.
Haidar, adik kandung korban, tak kuasa menahan tangis saat mengetahui kakaknya.
Mardian Nugroho Panji Setiobudi, warga Desa Paron, Ngawi.
Yang tercatat sebagai santri di Pondok Pesantren Abi di Ngawi, Jawa Timur.
Hilang terseret arus sungai di Desa Margomulyo, Kota Ngawi, Jawa Timur.
Sementara beberapa orang teman korban juga tak mampu membendung kesedihan.
Atas peristiwa hilangnya korban.
Menurut saksi mata, korban hilang Selasa sore saat korban ngabuburit.
Menunggu waktu berbuka puasa sambil mandi di sungai bersama tiga orang temannya.
Yaitu Yulianto, Pandum, dan Dwi.
Saat kejadian, korban berusaha berenang menyeberangi sungai.
Namun saat berada di tengah sungai, korban tiba-tiba kehabisan nafas.
Dan langsung terseret arus sungai.
Mengetahui hal itu, dua teman korban berusaha menolong namun gagal.
Petugas BPBD dan tim SAR Ngawi langsung dikerahkan ke lokasi untuk mencari jasad korban.
Namun selama kurang lebih 24 jam pencarian, belum ada tanda-tanda keberadaan korban. Hambatannya kita kalau ke bawah mau sampai tempuran, itu ada bantaran yang sulit dilewati oleh perahu. Jadi ombaknya sama bantaran terlalu besar untuk mesin kandas.
Hingga Rabu sore, jasad korban belum ditemukan.
Sementara tim BPBD dan SAR Kabupaten Ngawi masih terus melakukan pencarian. Inam Tohari, Ngawi.